Empat legenda klub sepak bola Inggris, Liverpool, berkunjung ke Jakarta dalam rangkaian acara Liverpool World Tour.
Dan selain bertemu dengan idolanya, para penggemar dari Liverpool ini juga mendapatkan kesempatan untuk merasakan suasana dan atmosfer di Stadion Anfield lewat teknologi terkini.
Penggemar Liverpool era awal tahun 2000-an pasti sudah tak asing dengan nama Gary McAllister, Jason McAteer, Patrick Berger, dan Roy Evans.
Datang menyapa penggemarnya di Jakarta dalam bagian acara Liverpool World Tour, para legenda The Reds ini juga sempat menunjukkan sisa-sisa kemampuannya dalam bermain sepak bola.
Tak hanya itu, di acara yang digelar di sebuah pusat perbelanjaan di Jakarta ini juga tersedia sejumlah booth dan aktivitas yang berhubungan dengan klub peraih 18 gelar juara Liga Inggris dan 5 gelar juara Eropa ini.
Dengan teknologi virtual reality dan bantuan gerakan sensorik, pengunjung juga dapat mencoba mencetak.
Gol di dalam Stadion Anfield.
Teknologi yang sama juga memungkinkan penggemar untuk merasakan bagaimana suasana yang dialami para pemain sebelum pertandingan berlangsung.
Dengan teknologi virtual reality, pengunjung bisa merasakan atmosfer di Stadion Anfield dan juga di ruang ganti pemain ya Mbak ya.
Ini ada Bobby Firmino nih ya.
Pengunjung bisa merasakan suasana di ruang ganti.
Klub Liverpool nih, pemain-pemainnya lagi diri.
Ada Jurgen Klopp sedang ngasih instruksi sebelum pertandingan.
Sedang mau menuju dari lorong di ruang ganti menuju ke lapangan.
Yang merasa memiliki skill dalam bermain sepak bola, bisa mencoba bermain di Boot Accuracy Challenge.
Tantangan yang ternyata tidak semudah.
Selain ketepatan menendang bola, pengunjung juga bisa menguji kemampuan dengan mencoba menjadi penjaga gawang di booth yang sudah disediakan.
Para pendukung dan penggemar The Reds akan dapat mengikuti seluruh rangkaian kegiatan dalam Liverpool World Tour di Jakarta ini hingga tanggal 11 Maret mendatang.
Erlangga Wisnuaji, Jakarta.